Polemik konsep perundang-undangan ala Presiden Joko Widodo yang kita kenal dengan istilah Omnibus Law ini ternyata belum usai.
Sejak awal Presiden menginginkan agar Omnibus Law segera disahkan, namun belakangan gelombang penolakan justru datang dari buruh dan juga sejumlah elemen masyarakat.
Ada sejumlah pasal yang dianggap kontroversial dan bahkan merugikan mereka.
Apa sebetulnya problematika dari pembentukan RUU Omnibus Law ini? Sudahkah dalam pembentukannya RUU Omnibus Law ini menopang prinsip-prinsip demokrasi?
Karena ini adalah satu hal yang kemudian masih baru dan diinginkan oleh pemerintah untuk segera disahkan secepatnya.
Kita coba kupas malam hari ini, kita bahas malam hari ini di Layar Demokrasi bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya langsung ada Bang Doni Gahral Adian, tenaga ahli utama dari kantor staf Presiden. Selamat malam, Bang Doni.
Terima kasih Bang sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini.
Dan ada Mas Bayu Dwi.
Anggono, pakar hukum tata negara. Selamat malam, Mas Bayu.
selamat malam mas
terima kasih sudah hadir di layar demokrasi
Saya langsung ke Bang Doni kalau begitu, sebagai ini kan Omnibus Law ini kan adalah inisiatif bagi keinginan dari Presiden Joko Widodo sejak awal dilantik ya.
Sudah mengatakan ini untuk percepatan investasi, menggenjot perekonomian dan lain sebagainya.
Tapi kemudian ini kan banyak sekali narasi narasi penolakan ya, Bang Dodi.
Ketika kemudian melihat ini sudah di draftnya sudah diajukan.
Tapi kemudian banyak.
Yang merasa ini justru merugikan mereka, katakanlah buruh dalam beberapa hari terakhir melakukan demonstrasi.
Apa sikap pemerintah, apa sikap presiden?
Apakah kemudian memang ini akan kemudian direvisi kah?
Atau memang akan disikapi bahwa itu meyakinkan publik bahwa itu tidak merugikan sama sekali RUU Omnibus Law itu?
Ya, jadi kalau kita lihat memang Omnibus Law ini satu rancang undang-undang raksasa ya.
Dari 79 undang-undang.
Dikerucutkan menjadi 179 pasal yang meliputi 11 klaster.
Jadi bayangkan apa namanya kompleksitasnya.
Dan ini pasti akan menyangkut banyak sekali kepentingan.
Buruh dan lain sebagainya.
Tentu saja akan ada penolakan dari berbagai kelompok kepentingan.
Rancangan undang undang ini kemudian membuat diskursus.
Ada ketegangan, tapi bukan ketegangan yang destruktif.
Dengan yang kreatif.
Banyak masukan, banyak kritikan, banyak sekali.
Kontribusi ya dari masyarakat sipil terhadap rancangan undang-undang ini saya kira bagus.
Dan ini saatnya ketika ini sudah masuk ke DPR.
Publik berpartisipasi untuk membuat ini semakin sempurna.
Tapi kan artinya berarti ada yang salah dong di mata publik ketika melihat ini justru ditolak gitu.
Ini kan inisiatif dari pemerintah sebetulnya.
Ya, saya kira begini.
Penolakan itu biasa.
Ya pasti kan semua akan melihat.
Ya, apakah ini.
Mengakomodasi kepentingan atau tidak.
Merugikan kepentingan mereka atau tidak.
Kalau dirasakan merugikan pasti akan menolak.
Tapi penolakan itu saya kira.
Penolakan bukan penolakan yang apa namanya tanpa argumentasi.
Penolakan dengan satu argumentasi.
Argumentasi itu akan memberikan nilai lebih dari rancangan undang undang ini saya kira.
Karena ini masih dalam bentuk rancangan undang-undang sekali lagi ya.
Masih dalam draft, oke.
Ini satu hal lagi yang kemudian juga menarik adalah ketika.
Meskipun sudah diklarifikasi ya.
Salah ketik dan lain sebagainya.
Tapi kan ini masih menyisakan tanda tanya.
Kok bisa salah ketik begitu?
Apakah memang pasal 170 itu
Betul-betul salah ketik atau seperti apa sebetulnya, Bang?
Iya, saya kira tidak perlulah kita membenturkan antara kementerian.
Saya kira ya antara saling melengkapi satu sama lain. Ya.
Saya kira ini konsep yang di apa namanya ajukan.
Bila mana memang ada yang dirasakan kurang pas.
Nanti di DPR dengan proses politik yang berlangsung.
Itu akan melakukan koreksi bersama dengan pemerintah.
Juga dengan publik.
Yang akan memberikan masukan masukannya saya kira.
Tapi itu betul tidak soal kemudian.
Wewenang presiden mengubah undang-undang lewat PP.
Misalnya itu betul begitu?
Atau memang seperti yang kita dengar?
Bahwa itu salah ketik saja sebetulnya, Bang Doni.
Ya, prinsip memang PP tidak bisa mengubah undang-undang.
Karena PP adalah turunan dari undang-undang.
Jadi lebih rendah statusnya.
Jadi saya kira ini cukup di sini saja.
Serahkan kepada DPR.
Untuk kemudian melakukan koreksi bersama pemerintah dan publik.
Karena ada respon publik tadi itu ya.
Ini misalnya sebetulnya yang kemudian menjadi perdebatan.
Dalam rangka percepatan pelaksanaan berdasarkan undang-undang.
Pemerintah pusat berwenang mengubah ketentuan dalam undang-undang ini.
Dan mengubah ketentuan dalam undang-undang yang tidak diubah dalam undang-undang ini.
Sebetulnya saya mau tahu dulu dari Mas Bayu.
Bagaimana Anda melihat sejak awal kemudian dikeluarkan?
Konsep perundang undangan Omnibus Law.
Sampai kemudian ini disusun ya draftnya.
Dari pro kontra dan juga kontroversial sejumlah pasal di Omnibus Law.
Pertama saya senang dan lega ya.
Hari ini Mas Doni mewakili kantor staf kepresidenan.
Menyatakan terang benerang bahwa PP tidak bisa mengubah undang-undang.
Ini melegakan kita semua.
Artinya secara resmi kantor staf kepresidenan menyatakan bahwa.
Pasal 170 ini kesalahan konsep.
Karena kemarin saya lihat Kemenko Perekonomian.
Masih membuat rilis secara resmi yang mengatakan bahwa.
Ini benar konsep ini.
Ditujukan bahwa PP mengubah undang-undang itu boleh.
Dalam rangka kemudian memudahkan investasi.
Percepatan untuk persaingan global dan lain sebagainya.
Artinya ini membuktikan bahwa.
Kali ini bahwa ini bukan salah ketik.
Ini adalah kesalahan konsep, kesalahan berpikir yang
Ya wajar saja menurut saya pemerintah punya pikiran seperti itu.
Tinggal nanti kemudian mengatakan ya.
Masukan publik kami terima bahwa ada persoalan dengan pasal 170 ini.
Dan di DPR nanti itu dikoreksi. Yang dikoreksi,
Jadi itu pertama lah.
Ini pengakuan resmi, pernyataan resmi.
Jadi simpang siur karena kan sampai hari ini ada empat versi kan tadi.
Satu salah ketik, dua kemudian mengatakan kekeliruan.
Yang ketiga itu benar.
Yang keempat kita diskusikan lagi.
Kita gunakan yang terakhir saja lah.
Asas hukum gunakan yang terakhir bahwa ini kekeliruan konsep.
Kita selesai sampai di situ tadi kalau maksudnya.
Kekeliruan konsep.
Jadi nggak usah diperdebatkan masalah itulah.
Saya bicara omnibus law.
tadi kan sebenarnya bukan hanya pasal satu ratus tujuh puluh ya
Ini banyak sekali karena memang resiko undang-undang omnibus.
Meskipun namanya RUU Cipta Kerja kan tekniknya teknik omnibus.
Di situ dia kan kompleks.
Menyatukan perubahan hampir 79 undang-undang menjadi satu undang-undang.
Maka ada 1.200-an lebih pasal.
Ya mau tidak mau akhirnya karena itu merangkum banyak kepentingan.
Merangkum banyak stakeholder.
Maka semua mata tertuju ke Omnibus Law lah.
Tapi menurut saya kalau boleh kita kritisi.
Agak terlambat sebenarnya.
Apa yang terlambat, Mas?
Penyebarluasan naskah dan naskah akademik dan draft RUU-nya.
Menunggu setelah di DPR.
Padahal kalau pemerintah taat asas misalkan di pasal 88 Undang Undang 12 tahun
Tentang pembentukan peraturan undang-undangan.
Harusnya sejak di prolegnas.
Sejak kemudian na disusun, draftnya disusun di tahapan pemerintah.
Itu publik harusnya sudah dibuka akses itu.
Jadi tidak perlu menunggu di DPR.
Agar kemudian tidak timbul kegaduhan seperti saat ini.
Satu hari diantar ke DPR langsung.
Perwakilan-perwakilan buruh keberatan.
Aktivis lingkungan hidup keberatan.
Insan pers keberatan.
Para pemerintah daerah keberatan.
Dan banyak lagi.
Artinya sebenarnya ini menunjukkan bahwa.
Ada pembahasan yang tertutup kemarin di tingkatan pemerintah.
Kalau itu dilakukan sebenarnya sejak awal ketika merumuskan.
Pasal pasal oleh pemerintah kemudian secara umum mengumumkan itu.
Saya pikir tidak akan seperti saat ini.
Apa persoalannya? Menurut saya adalah.
Saya tidak tahu betul.
Kalau presiden itu kan sebenarnya niatnya sangat baik sekali menurut saya.
Dia ingin kemudian ya regulasi kita itu ramping.
Regulasi kita sederhana.
Kemudian investasi itu baik.
Tenaga kerja baik.
Namun kayaknya para pembantunya ini menerjemahkannya secara keliru ya.
Cepat belum tentu tepat.
Mereka kemudian memaknai cepat itu ya harus tertutup.
Karena pikirannya kalau membuka ruang publik nanti ini jadi lama nih.
Target untuk dikirim ke DPR ini nggak segera selesai nih.
Jadi sampai tertutup.
Dengar kabar katanya timnya harus tanda tangan segala, tidak boleh menyebarluaskan naskah.
Publik nanya pun juga malah quote and quote dimarahi.
Sudahlah tunggu di DPR.
Jadi harusnya menurut Anda sejak awal dibuat di pemerintah ini dibuka saja.
Jadi ada partisipasi dan tidak ada kecurigaan begitu.
Ada paradigma RUU menjadi semacam kontrak privat.
Jadi antara kementerian ini kayaknya RUU ini kayaknya barang privat.
Udahlah, ini urusan kami.
Kalian rakyat udah terima saja lah nanti di DPR.
Padahal ini nggak seperti itu.
Ini RUU yang mengatur banyak sekali kepentingan.
Ini mengatur juga publik.
Kenapa tidak kemudian dibuka ruang?
Oke, kita tanya ke Mas Doni kalau begitu.
Betul tidak bahwa ini sejak awal agak tertutup bahwa baru dibuka ke publik setelah mau diserahkan ke DPR, Mas?
Ya, jadi saya kira kita anggap itu lessons learned ya.
Untuk kemudian kita jadikan koreksi.
Sekarang kita sudah sampaikan itu ke DPR.
Ada proses politik di sana yang akan filtering sebenarnya hal-hal yang dirasakan kurang pas.
Karena partai-partai politik di DPR itu mewakili kepentingan konstituennya masing-masing.
Dan konstituennya itu ada buruh, ada pegiat lingkungan hidup dan lain sebagainya lah gitu.
Jadi sekarang kita apa namanya melihat ke depan ya bagaimana proses di DPR ini.
Pemerintah bersama DPR dengan masukan publik yang baik, kritis, itu menyempurnakan.
Dan kita percaya bahwa ya kekeliruan itu adalah pintu dari kesempurnaan.
Jadi kalau tidak ada kekeliruan tidak ada kita koreksi gitu ya.
Saya kira kalau kita masuk dengan satu yang sempurna nggak ada diskusi lagi.
Tidak ada penolakan, tidak ada masukan dan lain sebagainya.
Jadi saya kira ini satu RUU yang saya kira apa namanya mengundang partisipasi publik yang luar biasa.
Dan belum pernah.
Ada RUU yang sedemikian hebohnya.
Oke, baik Mas Doni, kenapa kemudian Presiden Joko Widodo begitu menggebu-gebu untuk ini segera disahkan oleh DPR?
Untuk segera apa urgensi, apa yang sebetulnya tantangan ke depan sehingga kita perlu sistem perundang-undangan Omnibus Law ini.
Tapi dijawabkan nanti ya Mas Dodi dan juga Mas Bayu. Kita.
Break, kami akan segera kembali.
Ya, kita lanjutkan diskusinya.
Jadi sementara kita bisa simpulkan bahwa memang Omnibus Law ini, RUU Omnibus Law yang beberapa sudah ada draftnya.
Memang kalau kita bicara soal konsep undang-undang ini cukup kompleks ya, Mas Doni dan juga Mas Bayu.
Tadi sudah kita bahas.
Apa ya permasalahannya begitu, sehingga memang perlu partisipasi dan juga kritik dari masyarakat.
Tapi juga menarik kalau kita melihat sejak awal Pak Presiden begitu menginginkan ini segera dibuat, disahkan, dan juga diimplementasikan, Mas Doni.
Apa yang sebetulnya yang membuat pemerintah atau Presiden Joko Widodo menganggap bahwa kita mesti di bawah undang-undang RUU Omnibus Law ini?
Yang kemudian kita tahu sekarang ada RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja, ada perpajakan dan lain-lain.
Ya, jadi kegelisahan Presiden saya kira sudah cukup lama ya.
Ada sekitar 8 ribuan peraturan di pusat yang tumpang tindih, 15 ribuan di daerah yang tumpang tindih.
Dan ini saya kira tidak menghasilkan iklim investasi yang baik.
Jadi sederhananya adalah bahwa dengan Omnibus Law ini, khususnya Cipta Lapangan Pekerjaan.
Memang bagaimana investasi itu lebih positif, lebih baik lagi, lebih gampang masuk ke Indonesia sehingga lapangan pekerjaan tercipta.
Untuk menyerap bonus demografi kita yang sudah cukup besar.
Sehingga pada akhirnya ya pertumbuhan ekonomi dan peningkatan kesejahteraan.
Itu saya kira, dan ini adalah fondasi untuk kita melangkah ke 2045 ya, Indonesia sebagai salah satu negara adidaya.
Lima besar di dunia itu dengan PDB yang cukup besar.
Jadi itu saya kira apa namanya concern dari presiden.
Jadi ini bukan menghilangkan regulasi, ini hanya merampingkan regulasi.
Tapi substansi ya bahwa tetap ada pengawasan di situ.
Itu ya, tetap ada aturan yang apa namanya.

Apa.
Jadi tidak kemudian seperti yang diisukan ya, ada hak-hak buruh yang dihilangkan, ada AMDAL yang kemudian dihapus.
Itu tidak benar.
Tetap aja ini adalah regulasi.
Pemerintah ada regulator, tapi dia meregulasi, tapi regulasinya dirampingkan supaya investasi lebih baik lagi.
oke bahwa kemudian ada pendapat soal amdal dihilangkan

Cabut, dirugikan, dan lain sebagainya, itu kan juga merupakan bagian dari aspirasi sebetulnya, Mas Doni.
Nah, pemerintah menyikapi ini kemudian bagaimana?
Apakah kemudian akan memang merevisika atau akan digantikah atau apa?
Ya, saya kira kalau sudah dalam proses apa namanya di DPR, ya saya kira kita kembalikan pada mekanisme yang dijalankan di DPR gitu ya.
Bagaimana nanti berbagai kekuatan politik tentu saja akan apa namanya.

Sama dengan pemerintah dan juga publik gitu.
Dan ini saya kira proses penyempurnaan yang akan berjalan terus menerus ya sampai ini menjadi satu yang sempurna.
Oke, baik. Mas Bayu, jadi apakah Anda melihat pembuatan Omnibus Law ini kan sebagai satu hal yang baru ya?
Dengan sengkarut dan juga pasal-pasal kontroversial tadi, apakah memang kita belum siap atau apa sih yang Anda lihat dari proses ini sejak awal sampai kemudian barang ini ada di DPR sekarang?

Ketika secara resmi kan presiden mengatakan Omnibus Law itu saat pidato pelantikan beliau di MPR pada waktu itu ya.
Kemudian para menteri menerjemahkannya dalam sebuah naskah akademik dan draft RUU gitu ya.
Yang saya lihat dari konsep Omnibus Law ini kan sebenarnya ini teknik saja.
Karena selama ini kita mengubah undang-undangnya dengan satu undang-undang.
Kalau kita undang-undang A ya kita ubah kemudian undang-undang A saja.
Ini kan kemudian A, B, C, D, E, Z dengan hanya satu undang-undang, kira-kira begitulah.
Namun ada hal yang menarik di sini.
Ada informasi yang nggak berimbang sebenarnya disampaikan.
Saya nggak tahu kemudian bagaimana menerjemahkannya ke publik bahwa.
Ada semacam mengatakan bahwa omnibus ini kayak obat segala obat.
Kira-kira ini akan menyelesaikan semua masalah.
Begitu ya. Saya tidak menolak mengatakan bahwa omnibus memang punya nilai manfaat gitu.
Tapi harusnya secara imbang di naskah akademik disampaikan juga dong.
Praktek praktek omnibus di beberapa negara selama ini juga ada banyak kelemahan.
Dia pasti adalah praktek yang pragmatis dan kurang demokratis.
Saya bayangkan ketika bicara undang-undang pengelolaan dan pelindungan lingkungan hidup.
Undang-undang kehutanan, undang-undang perkebunan, undang-undang tenaga kerja.
Kemudian undang-undang Minerba dan sebagainya.
Itu kan dibahas punya politik hukum masing masing.
Melalui tahapan yang kemudian panjang, melibatkan banyak stakeholder.
Tentu paradigmanya berbeda-beda.
Tadi saya katakan undang-undang pengelolaan lingkungan hidup misalkan.
Itu kan pasti bicaranya ya bagaimana kemudian pembangunan juga menyerasikan dengan lingkungan yang sehat.
Kan begitulah. Saya lihat kemudian paradigma di dalam undang-undang omnibus ini hanya tekannya pada investasi.
Itu yang kemudian mengatakan bahwa politik hukumnya beda.
Ketika RUU Cipta Kerja ini pasti adalah iklim investasi, kemudian berusaha.
Persyaratan perizinan, pembebasan lahan, tenaga kerja.
Itu dibuat sedemikian rupa menarik investasi.
Tapi ketika politik hukum, ketika membahas.
Undang undang itu pada waktu yang lampau dulu kan politik hukumnya bukan itu.
Nah, itu dikatakan kemudian ini salah satu kelemahan bawaannya, yaitu pragmatis dan kurang demokratis.
Karena dia menyatukan sekian politik hukum masing-masing undang-undang menjadi satu politik hukum.
Itu nyata sekali dikonsideran menimbang dari undang undang ini.
Itu kelemahan ya, kelemahan-kelemahan dari Omnibus.
Yang kedua, pasti karena dia kompleks, dia banyak sekali pasal.
Kalau nggak disusun dengan hati-hati dan cermat dalam suasana yang cukup.
Yang tenang, waktu yang cukup, pasti kesalahan-kesalahan mendasar akan muncul.
Hari ini kan kita disuguhkan banyak dalam tanda kutip kejutan-kejutan dari RUU Cipta Kerja ini.
Dulu Cipta Lapangan Kerja ya, karena istilah Cilaka kemudian diganti Cipta Kerja.
Akhirnya muncul kan tadi pasal 170.
Kemudian ada lagi contoh menghidupkan pasal yang sudah dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Dalam konteks negara hukum yang demokratis.
Itu tidak boleh lagi kemudian pembentuk undang-undang menghidupkan suatu pasal yang sudah dibatalkan oleh MK.
Apa? Yaitu membatalkan peraturan daerah provinsi, kabupaten kota dengan peraturan presiden.
Itu kan MK mengatakan itu kewenangan dari Mahkamah Agung.
Itu muncul lagi. Itu adalah bentuk menurut saya adalah ketidakcermatan dan ketidak hati-hatian.
Kemudian kita lihat juga misalkan kalau tidak hati-hati, Pak Presiden sudah mengingatkan.
Jangan ada penumpang gelap di dalam Omnibus Law.
Karena memang namanya ini disusun dalam waktu yang cepat, banyak sekali kepentingan.
Tidak bisa dipungkiri kalau tidak dijaga di hati.
Kepentingan penumpang gelap ini masuk.
Hilangnya pertanggungjawaban mutlak dari orang yang menggunakan misalkan limbah B3, menghasilkan limbah B3.
Itu di Undang-Undang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup itu jelas kok.
Ketika ada kemudian kejadian di lingkungannya, itu tanggung jawabnya mutlak tanpa perlu dibuktikan kesalahannya.
Kemudian undang-undang kehutanan.
Di situ disebutkan di pasal 49 bahwa yang memegang izin kehutanan.
Ketika ada kebakaran di lahannya, dia bertanggung jawab.
Di sini diganti wajib melakukan pencegahan.
Oke, nah itu yang harus diantisipasi.
Menurut saya, Pak Presiden sudah mengatakan jangan ada penumpang gelap.
Ini kayak gini ini penumpang gelap. Kenapa saya katakan?
Oh, jelas kok bagaimana kemudian pegiat lingkungan hidup, aktivis lingkungan hidup.
Menjaga betul dua undang-undang itu, tiba-tiba bim salabim muncul pasal itu.
Itu yang saya katakan kelemahan bawaan dari Omnibus Law karena kompleksitasnya.
Jadi pembentuk undang-undang pun sampai menurut saya tidak bisa man to man marking lah.
Dikatakan tidak demokratis itu kenapa tadi?
Iya, karena begini, contoh nih presiden bilang mengatakan 100 hari selesai target.
Bayangkan 1.200-an pasal dibahas dalam satu hari.
Bagaimana kemudian RDP mendengar masukan publik?
Pasti kan kemudian ya menurut saya masukannya hanya formalitas saja.
Apakah kemudian dipertimbangkan sebagai masukan yang substansial?
Karena mengejar target dari presiden tadi.
Maka dia kurang demokratis. Tapi kalau dibahas dengan teknik yang biasa.
Satu persatu, tentu waktunya akan jauh lebih dalam untuk melakukan itu.
Itu cacat bawaan yang itu sebenarnya sudah banyak sekali literatur asing yang menulis itu.
Namun nampaknya di naskah akademik yang saya baca itu yang 2000 halaman itu.
Nggak muncul hal-hal yang harusnya naskah akademik itu kan seobjektif mungkin mengatakan plus minusnya sebuah kebijakan.
Itu saya tidak melihat di dalam naskah akademik.
Mas Doni, ada plus minus termasuk juga ini dikatakan agak kurang demokratis karena tenggat waktunya kan ini juga permintaan presiden.
Hari harus selesai. Ini.
Bagaimana tanggapan dari Anda soal itu?
Iya, jadi saya kira Presiden sudah mengatakan bahwa diharapkan 100 hari.
Ya, saja juga menimbang segala kompleksitas.
Tapi Presiden juga mengingatkan bahwa hati-hati dengan penumpang gelap.
Beliau sudah mengantisipasi bahwa undang-undang ini ya tentu saja ditujukan untuk penciptaan lapangan pekerjaan.
Ya, kemudian dengan pertumbuhan investasi begitu.
Ya. Nah, dengan tujuan itu ya.
Saya kira pasti ada kepentingan kepentingan yang masuk.
Penumpang gelap itu akan terang di DPR.
Ya, karena semua kekuatan politik pasti akan ya membuka ya bahwa ini tidak benar, ini tidak benar.
Ini tidak sesuai dengan kepentingan konstituen kami.
Publik juga memberikan masukan dan sebagainya.
Jadi saya kira terbuka secara terang benderang.
Siapa yang gelap itu gitu ya.
Sehingga yang gelap itu akan keluar dari kapal Omnibus Law.
Ya, sehingga bisa berlayar sampai pada tujuannya.
Tapi bisa juga dong jadi titipan misalnya ketika draft itu dibuat.
Ini kan dari pemerintah sebenarnya.
DPR kan kemudian hanya mengecek lagi, mengkoreksi. Bagaimana?
Ya, jadi ya penumpang gelap itu kan ini kan hanya sinyalemen gitu ya.
Tentu saja nanti proses politik yang akan membuktikannya atau menunjukkannya gitu ya.
Kalau memang ada, ya tentu saja akan hilang dengan sendirinya gitu.
Ya, hal-hal yang dirasakan tidak mengakomodasi ya kepentingan publik, ya kepentingan rakyat, ya itu pasti akan.
Akan tereliminir dengan sendirinya gitu ya.
Dan memang di sini kelihatannya kita fokus pada investasi.
Tapi kalau kita baca betul, tentu saja masih ada kok ya perlindungan terhadap buruh, pesangon, upah minimum, ya cuti dan lain sebagainya itu masih diatur.
Ya, kemudian AMDAL juga masih ada begitu ya.
Tapi tentu saja hal hal ini sangat terbuka untuk diskusi.
Dan kalau memang ada yang gelap, ya kita terangkan bersama-sama.
DPR, publik dan pemerintah gitu. Saya kira.
Presiden ingin ini menjadi undang-undang yang penumpangnya terang semua.
Oke, supaya kita tidak ikutan gelap, kita coba break dulu ya, Mas Doni.
Mas Bayu agar kita lebih terang kita coba bahas lagi.
Artinya ke depan bagaimana kemudian pemerintah dan juga publik.
Ada partisipasi yang dirasa Mas Doni 100 hari begitu cepat sehingga jadinya ini semua basa-basi saja.
Yang penting target presiden jadi begitu kan.
Nah, ini yang kemudian menjadi pembahasan.
Seperti apa kemudian ini dibahas dan bagaimana barang ini kemudian Mas Bayu ini diperbaiki.
Sehingga tidak ada penumpang gelap dan juga tidak ada kecacatan di situ dalam RUU Omnibus Law.
Usai jeda berikut ini kami akan segera kembali saat lagi. Ya, Mas Bayu, bagaimana? Karena ini adalah undang-undang yang kemudian nanti akan memiliki kekuatan yang sangat besar begitu ya, karena mengganti undang-undang yang sendiri, misalnya soal ketenagakerjaan, ada undang-undang ketenagakerjaan, ini kan semua jadi satu kan, sapu jagat bahasanya begitu. Artinya supaya tidak ada penumpang gelap tadi, apa yang harus dicermati dari ini? Selain soal
Keterbukaan kepada publik ya. Ya. Jadi sebenarnya kan soal penumpang gelap tadi itu ngukurnya gampang saja sebenarnya. Contoh, kalau ada sebuah pasal di dalam satu undang-undang yang itu sudah disepakati oleh DPR dan Presiden.
Kemudian pasal itu efektif, banyak didukung oleh publik, ya jangan diubah dong.
Contoh tadi pertanggungjawaban mutlak dari korporasi yang melakukan perusakan lingkungan.
Itu kan efektif, sampai sekarang nggak salah ada kurang lebih 18 triliun denda yang harus dibayar oleh perusahaan-perusahaan yang melakukan pengerusakan lingkungan tadi.
Kementerian Lingkungan Hidup saya pikir punya data lengkap soal itu.
Ini kan efektif untuk menjerat bahwa kelompok kelompok tertentu kemudian yang ternyata tidak bertanggung jawab.
Mengeruk keuntungan berlebih, merusak lingkungan.
Hal hal semacam itu kan nalar publik mengatakan ya ini bagus, kenapa tiba tiba pasal itu tiba tiba berubah.
Masih memadai ya.
Itu yang saya katakan, kalau sejak awal misalkan pembahasannya dibuka, pasti nggak ada pasal kayak gini.
Jadi maka saya mengatakan di DPR mau nggak mau harus terbuka. Kenapa?
Agar kelihatan siapa yang berkepentingan untuk mempertahankan pasal tersebut.
Kalau publik sebenarnya mengatakan, semua beramai ramai mengatakan.
Ini pasal nggak bisa diterima oleh publik.
Tadi Mas Doni katakan siapa yang terlempar dari kapal Omnibus Law ini, pasal-pasal gitu.
Iya, kalau di DPR kan kelihatan karena kan memang berkelompok di fraksi-fraksi.
Fraksi mana yang kemudian mendukung, fraksi mana yang menolak.
Kalau di pemerintah memang agak sulit, apalagi timnya katanya kan lintas kementerian.
Ada juga pihak-pihak lain yang bergabung di sana lah.
Maka sebenarnya sudah ada strategi sebenarnya.
Kalau kita menerapkan omnibus law,
Ruang partisipasinya dibuka.
Dan itu tidak cukup dalam waktu yang singkat memang.
Jadi menurut saya.
Kalau saya mengandaikan.
Rancangan kitab undang-undang hukum pidana.
Yang 700 pasal.
Kita tidak perlu menyentuh seperti itu juga ya.
Itu hampir satu periode DPR loh membahasnya.
Karena pasalnya terkait dengan.
Hak asasi manusia.
Perlindungan perempuan, anak.
Apakah Omnibus Law tidak terkait dengan hal itu juga? Ya.
Jadi maksud saya.
Jangan juga kemudian kita pakai.
Ini kan tidak bisa.
Kemudian berbagai kepentingan tadi itu.
Kemudian dibatasi karena waktu.
Oke, jadi Anda mau mengkritisi pemerintah bahwa.
Tidak bisa 100 hari sebetulnya.
Sesuatu yang tidak masuk akal menurut saya.
Itu diselesaikan dalam waktu 100 hari.
Membahas pakai pansus.
Atau komisi masing masing membahas.
Sesuai dengan undang-undang.
Yang masuk ke dalam omnibus law.
Strateginya DPR sampai saat ini kan.
Belum memutuskan strategi apa yang akan digunakan.
Dari tiga tadi itulah.
Ruang partisipasi tidak dibuka selebar lebarnya.
Nanti ujung-ujungnya akan ramai di Mahkamah Konstitusi.
Permohonan itu ke Mahkamah Konstitusi.
Jadi menurut saya.
Ini dipaksakan mengejar target.
Tapi akhirnya juga kemudian.
Waktu bangsa ini sudah hampir setengah tahun ini.
Terkonsentrasi untuk membahas.
Bermuara di MK.
Dan kemudian banyak pasal yang ternyata.
Dibatalkan oleh MK.
Kan tujuannya juga tidak tercapai.
Jadi menurut saya.
Lebih baik mundur sedikit.
Kasih ruang selebar lebarnya di DPR.
Kemudian DPR membuka ruang.
Seluruh klaster itu yang memang terkait.
Mau untuk dikoreksi.
Pasal pasal ini memang ditolak.
Pasal-pasal ini masuk akal.
Seperti itu saja.
Karena dia cepat.
Padahal masukan itu juga benar gitu.
Kalau kita lihat.
Masukan masukan itu benar.
Insan pers ini kan mengatakan begini.
Saya juga kaget juga.
Kenapa kemudian undang-undang pers?
Masuk ke dalam omnibus law.
Apalagi pasal yang diubah.
Sanksi pers yang kalau dalam pemberitaannya.
Yang Denda sekian gitu subjektif itu. Ya.
Dari 500 juta menjadi 2 miliar.
Terkait badan bentuk hukum pers.
Tiba-tiba ada sanksi administratif.
Diatur dengan PP.
Apa relasinya pers ini?
Ada upaya untuk kemudian.
Menggiring pers itu.
Tetap dalam satu tertib.
Yang ancamannya adalah.
Dalam bentuk sanksi sanksi tadi.
Kepentingan apa yang ada di belakang sana?
Saya masih percaya.
Presiden kita adalah seorang yang sangat demokratis.
Para pembantunya juga tidak punya kepentingan tertentu.
Ya, kalau kata orang.
Ini Pak, kami sudah berhasil.
Kemudian mengatur pers.
Ini kan hal hal yang harus dijawab.
Tidak boleh kita serahkan ke DPR.
Nanti ada wakil pemerintah.
Ada pertanyaan itu.
Ya, wakil pemerintah menjelaskan.
Jangan seperti saat ini.
Semua seperti saling.
mas dunia ada tanggapan
Beberapa pasal-pasal kontroversial.
Sudah kita bahas.
Termasuk juga soal yang pers.
Apakah sebuah tenggat yang
Atau bagaimana sih?
Ya, Presiden kan bilang.
Kalau selesai 100 hari.
Dia akan memberikan dua jempol.
Kalau 125 hari.

Jempol.
Ya, tentu saja.
Ini butuh waktu.
Nanti wakil pemerintah juga akan.
Berdiskusi dengan DPR.
Dipastikan satu suara lah.
Apa yang mau diinginkan pemerintah di sini.
Ya juga tidak.
Alergi terhadap kritik.
Tidak alergi terhadap masukan.
Intinya kita bersama-sama.
Untuk membangun satu.
Yang ini tujuannya baik.
Untuk memajukan kesejahteraan umum.
Untuk melindungi segenap bangsa Indonesia.
Meskipun ada kelemahan-kelemahan.
Tadi disampaikan juga oleh Mas Bayu.
Saya kira kelemahan-kelemahan itu.
Sekarang mulai terbuka.
Itu kan menjadi satu bahan.
Untuk didiskusikan bersama-sama.
Yang kemudian juga bisa memberikan masukan secara langsung.
Wakil pemerintah yang.
Juga saya kira akan terbuka.
Terhadap berbagai pendapat dan kritik.
Saya kira ini semua akan bersinergi.
Kalaupun ada ketegangan.
Sekali lagi ini bukan ketegangan yang destruktif.
Ini ketegangan kreatif.
Ketegangan yang menciptakan satu undang-undang yang sempurna.
Jadi biasa lah.
kalau tidak ada ketegangan
Kita bukan masyarakat demokratis.
Pasti ada pendapat.
Pasti ada masukan dan sebagainya.
Betul memang ini.
Ini sudah sangat dibutuhkan.
Sudah sangat urgent.
Kita membutuhkan investasi.
Ingin menciptakan lapangan pekerjaan.
Hak hak dan pengawasan dan sebagainya.
Proses ini bagaimana.
Tapi yang jelas.
Ini akan menjadi.
Undang-undang yang paling terang lah.
Tidak ada yang.
Karena semua bisa melihat sekarang.
Untuk memperbaiki ini semua.
Ada yang menilai bahwa.
Anda melihat itu bagaimana?
Dari persoalan ini?
Ada satu cacat bawaan juga.
Di RUU Cipta Kerja.
Yang dikirimkan ke.
Apakah itu bagian dari kelemahan ini?
Kalau kita di era Orde Baru.
Kita kenal istilah government.
By Kepres.
Tidak perlu kemudian.
Dengan DPR lah.
pasal satu ratus tujuh puluh sudah clear ya
Itu adalah kesalahan konsepsi.
Karena kalau pasal itu.
Sebagian orang mengatakan.
Ini sedang kita bandulnya.
Kembali lagi ke era Orde Baru.
Atau pengaturan bagi publik itu.
Hanya melalui produk.
Yang diputuskan sendiri.
Di situ ada peran DPR.
Sebenarnya kan begitu lah.
Kemudian akan diperbaiki.
Saya juga heran.
Menyederhanakan regulasi kita.
Tapi peraturan turunannya.
Itu banyak sekali.
Hampir 400 lebih.
Jadi ada 493 PP.
Yang harus kemudian selesai.
Dalam waktu satu bulan.
Ini menurut saya.
Ini kan presiden ingin.
Segera undang undang ini selesai.
Kita bisa kemudian.
Kalau disandra PP.
Harus kemudian selesai.
Dalam waktu satu bulan.
Sendiri belum ada.
Janganlah kita membuat pengaturan.
Yang itu justru akan menjerat kita sendiri.
Presiden kan berkali kali mengingatkan.
Jangan regulasi menjadi jeratan.
Bagi kita untuk bergerak cepat lah.
Kalau dengan harus membuat PP dulu.
Jumlahnya 400-an lebih tadi.
Keinginan presiden ini.
Jadi cepat bisa berjalan.
Cacat bawaannya adalah.
Sudah 1.200 pasal.
Masih juga harus mendelegasikan.
Ke hampir 490-an PP.
Jadi bukan justru.
Menjadikan obesitas regulasi.
Karena ada PP baru.
sekitar hampir empat ratus sembilan puluh tiga
Mas Doni udah mengatakan 8.
Ribuan peraturan pusat bermasalah.
Ini ditambah lagi.
Dan jangan lupa.
PP ini pun pembahasannya.
Jadi saya ingin mengatakan.
Bisa-bisa 5 tahun ini.
Bukan untuk kemudian.
Segera melakukan kerja kerja nyata.
Yang memang itu.
Sebenarnya kan menjadi slogan presiden sendiri.
Cipta Lapangan Kerja.
Dan yang lain-lain ini ya.
Masih banyak yang perlu diperbaiki.
Atau bahkan diganti begitu?
Iya, menurut saya.
Tidak bisa mengharapkan.
Dpr mencermati ini ya.
Inisiatif dari pemerintah.
Nggak ada salahnya juga.
Pemerintah hari ini.
Merangkum semua masukan publik tadi.
Berbagai pihak tadi.
Kemudian dilakukan catatan perbaikan.
Ke DPR tinggal pemerintah.
Kami perbaiki pasal ini.
Nggak perlu nunggu DPR.
Ini pasal bermasalah.
Pembahasan kedua belah pihak.
Tidak yakin betul.
Membahas 1.200 pasal.
Yang tahu betul.
Apa yang ingin dicapai.
dari sebuah pasal
Mas Doni terakhir singkat saja.
Apakah mungkin kemudian pemerintah
Memberikan catatan perbaikan.
Katakanlah seperti yang dikatakan oleh Mas Doni.
Oleh Mas Bayu.
Saat pembahasan di DPR.
Pembahasan ya.
Saya kira mungkin saja.
Toh sekarang diskusi sudah mulai bergulir ya.
Banyak sekali masukan masukan dari publik ya.
Dari macam-macam gitu ya.
Terhadap rancangan undang-undang ini.
Saya kira pemerintah akan.
Menimbang itu dengan sangat serius.
Yang nantinya tentu saja.
akan menyempurnakan undang undang ini
Saya kira pasti akan ada dialektika.
Di parlemen ya.
Dan juga publik.
Kelihatannya agak pendek.
Peraturan pemerintah yang jumlahnya cukup banyak.
Ya, kita semua harus optimis.
Kita tunggu implementasinya.
Mas Doni yang sangat bijak malam hari ini.
Kita tunggu bagaimana.
Poin-poin aspirasi itu didengar betul ya.
Baik oleh pemerintah.
Dan juga DPR.
Supaya tidak bikin galau kita semuanya.
Baik, terima kasih banyak Mas Doni.
Terima kasih banyak, Mas.
Bayu sudah hadir di layar demokrasi malam hari ini.
Kami akan segera kembali.
Dengan informasi organisasi buruh.
Terus kencang meneriakan protes mereka.